Setelah gempa bumi mengguncang Jayapura pada Kamis 9 Februari kemarin.
Sejumlah warga yang tinggal di pinggiran laut di kota Jayapura, Papua mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Seperti halaman kantor Dinas Pendidikan dan kantor Badan Pertanahan Provinsi Papua.
Kendati sebagian pengungsi pria sudah pulang ke rumah,
Para wanita dan anak-anak masih berada di lokasi pengungsian.
Para pengungsi yang berada di lokasi pengungsian mengaku.
Belum mendapat bantuan tenda ataupun tenda darurat baik dari BPBD maupun pihak terkait lainnya. Ini tenda juga kita beli sendiri. Oh, ini tendanya.
Beli sendiri? Iya. Oh, baru makannya? Makannya kita Kita pulang masak lari-lari di rumah. Oh, gitu ya. Belum ada bantuan yang masuk dari malam sampai sekarang.
Ibu Salo bisa tahu apakah sampai sekarang ada bantuan?
Dari BPBD kota kah atau dari provinsi kah.
Oh, belum ada. Iya.
Kemarin kita mulai datang itu sore itu kejadian, kita lari dengan baju satu pasang.
Anak-anak sampai telanjang-telanjang itu.
Kita sumbang semua baru kita beli tenda, belum ada bantuan.
Bantuan makanan ada tidak?
Tidak ada. Kita sendiri masak baru kita makan.
Patungan baru masak.
Sementara itu, untuk memenuhi kebutuhan pengungsi.
Pihak Pemda bersama TNI dan Polri membuat dapur umum.
Yang pertama untuk masyarakat yang mendapatkan musibah ini.
Bahkan itu sudah juga dilakukan penanganan oleh teman-teman dari TNI Polri.
Karena di Kodim juga ada dapur induk.
Dan juga dari kepolisian.
Sehingga dalam waktu dekat ini makan.
Dan juga kita terus juga dan memohon dukungan kepada seluruh paguyuban.
Paguyuban ingin memberikan dukungan bantuan.
Itu langsung diserahkan di pos induk.
Pos induk yang ada di kantor.
Wali kota.
Halaman kantor wali kota sehingga didata dan didistribusikan.
Berharap tidak langsung mengantar sendiri-sendiri ke daerah titik rawan.
Berdasarkan data dari BPBD Kota Jayapura hingga Kamis malam,
Ada 20 lokasi pengungsian dengan total pengungsi 2.074 orang.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.